Kepala Dinas Kesehatan Kota Semarang Abdul Hakam mengimbau warga untuk segera melakukan vaksinasi dosis kedua dan vaksinasi booster.
Di Pasar Baru, bukan hanya bakmi Gang Kelinci saja yang tersohor sejak dulu.
Tapi akhirnya kekejar juga sama Rans ya.
Jabatan-jabatan itu tidak selalu menyenangkan juga.
Kena Singaraja maksudnya abis itu ngebir Singaraja. Sorry. Nah. Wah.